Video amatir memperlihatkan sejumlah warga beramai-ramai berebut daging impor ilegal asal India.
Yang sudah dimusnahkan dan ditimbun oleh Bea Cukai Bengkalis.
Di tempat pembuangan akhir Bantan pada Senin 29 Mei.
Warga yang terdiri dari orang dewasa dan anak-anak menggali tumpukan sampah.
Lalu mengambil daging yang sudah ditimbun dan dibawa pulang.
Merespon aksi warga ini, PLT Kepala Bea Cukai Provinsi Riau,
Teguh Pribadi yang ditemui pada Selasa mengungkapkan daging tersebut adalah daging impor ilegal.
Dan telah dimusnahkan dengan cara ditimbun di TPA.
Teguh mengaku petugas telah melarang keras warga mengambil daging tersebut.
Karena tidak layak konsumsi, namun warga tidak menggubris.
Yang sudah berubah bentuk, namun tidak diimbau untuk dikonsumsi.
Takut berbahaya, berimplikasi ke masyarakat.
Bagi yang memakannya. Kita sudah melakukan memberikan himbauan.
Melarang untuk mereka untuk mengambil.